Aku yakin dia pasti merencanakan sesuatu. Dan jangan heran.
Dia juga pasti akan manfaatkan adik kamu. Oke, Di. Aku coba lihat ya. Nanti aku kabarin lagi.
Masa dia tidur di rumah Alia? Perempuan sialan itu di rumah Alia. Mau ngapain dia, hah? Gak tau lah, rese banget sih dia. Tenang aja, Di. Kartu truf masih
Ini aduh bener-bener ya. Ini bayi nangis terus. Ibunya ke mana sih? Ya kan dia udah kabur, Ma. Udahlah.
Bagus. Tapi Mama nggak suka caranya. Kalau mau kabur, bawa nih anak. Berisik. Ya udahlah, Ma. Mendingan sekarang cepetan. Kita harus
Singkirkan bayi itu ke mana kek, dibuang atau mungkin kasih ke mantan.
Nanti Papa keburu tahu. Ayo. Bawa sini. Menantu kesayangan Papa itu nggak bertanggung jawab. Masa dia kabur, anaknya ditinggal? Ya biar Papa gendong. Sini, sini, sini. Pa, nggak mau. Jelas-jelas anak preman mau dipelihara di rumah ini. Oh tidak, Mama tidak mau. Anak siapa pun.
Entah kenapa setiap Papa melihat dia, hati Papa tuh selalu terenyuh. Jadi beri.
Kesempatan buat Papa untuk menggendong dia sampai puas. Sini, sini. Ya, oh, ya, ya. Oh, ya. Oke. Tenang, Ma.
Tadi Papa sendiri yang bilang, beri dia kesempatan untuk menggendong.
Sampai puas. Kalau udah puas baru kita buang. Pak, ini rumah kita, Pak. Iya, Bu. Dari hasil penjualan rumah di
Desa hasilnya ya ini. Cuman segede ini. Iya. Ya Allah. Ibu nggak tahu apakah ibu bisa kerasan di sini, Pak. Sabar, Bu, ya. Yang penting.
Kalau kita di Jakarta mah, kita jadi lebih dekat sama Juli. Lebih mudah mencari dia, Bu. Sebenarnya.
Sayang banget pas mau ngejual rumah di sana. Itu kan kenang-kenangan dari Kang.
Perasaan almarhum, ayah yang membesarkan Juli. Iya. Ibu juga merasa yang
Sekali Pak jual rumah itu. Tapi mau gimana lagi? Ini semua kan buat Juli, Pak.
Bapak hidup sengsara di Jakarta ini demi menemukan Juli, Bu. Juli.
Sama kita. Insya Allah. Vino, lindungi Vino ya Tuhan. Apa pun yang terjadi, jangan.
Keluarganya. Enggak, aku nggak mungkin balik ke rumah itu. Tugas aku udah selesai. Amanah dari Mbak Mita.
Pertemuan aku dengan Mita. Hidup adalah Ini saya kasih.
Sadarnya. Makasih ya, Dok. Saya permisi dulu.
Wisnu, kok aku bisa ada di sini?
Kamu udah sadar?
Kenapa aku ada di sini?
Kamu tenang dulu ya.
Kamu tenangin diri kamu dulu.
Aku ambil minum buat kamu ya.
Siapa sih temannya Wisnu?
Kok sakit pakai dirawat di rumah segala.
Perempuan ini kenapa ada di sini?
Kok bisa sih?
Gue harus cepet-cepet kasih tahu Diandra.
Kamu tau gak?
Berani-berani ya perempuan sialan itu balik lagi ke rumahku.
Ngapain dia di rumah kamu?
Dibawa sama adik aku.
kamu tahu kan
Ya.
kamu tahu kan
kamu tahu kan
kamu tahu kan

Ini sekarang adik aku yang lugu itu lagi ngerawat dia.
Pikir perempuan itu udah mati di jalanan.
Dia malah tidur di rumah kamu.
Ya makanya di ini sekarang gimana caranya aku bisa ngusir dia?
Kamu harus terus perhatiin dia ya.
Aku yakin dia pasti merencanakan sesuatu.
Dan jangan heran, dia juga pasti akan memanfaatkan adik kamu.
Nanti aku kabarin lagi.
Ada apa, Di? Perempuan itu pasti merencanakan sesuatu, Ma.
Masa dia tidur di rumah Alia?
Perempuan sialan itu di rumah Alia.
Mau ngapain dia?
Tau lah, rese banget sih.
Tenang aja, Di.
Kartu truf masih sama kita.
Bayi dia tuh masih ada di sini.
Kamu tenang aja ya, Mit.
Aku nggak nyulik kamu kok.
Tadi waktu aku di jalan aku ketemu kamu.
Dengan kamu yang keadaan bingung dan lunglai kayak gitu.
Dan maaf nggak sengaja.
Tapi kamu gak usah khawatir ya.
Dokter keluargaku udah nanganin kamu kok.
Untung aja, Mit.
Kamu ketemu sama aku.
Coba kalau ketemu sama orang lain.
Gimana keadaan kamu sekarang?
Alhamdulillah, Allah masih baik kan sama kamu.
Kamu pasti.
sampai jumpa lagi
Aku.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ya.
kamu pasti lapar ya

gak usah no
Aku harus pergi sekarang.
Kamu pokoknya nggak boleh ke mana-mana ya.
Kamu harus di sini sampai kondisi kamu pulih dulu.
Aku ambil makanan dulu ya buat kamu.
Sebentar kok.
Mbak Alia kok bisa ada di sini?
Apa pun rencana yang ada di otak lo.
Untuk menyelamatkan diri lu di rumah ini.
Anak yang lu tinggal di rumah Milo.
Gak bakal selamat.
Lu pikir dengan ninggalin anak itu di rumahnya Milo,
Terus keluarga Prayoga akan kasihan.
Terus memelihara anak itu? Hah?
lo tuh salah besar tau gak ya
jadi mendingan lo tuh menghilang untuk selamanya
Jadi mendingan lu tuh menghilang untuk selamanya.
Sebelum kami yang bikin lu menghilang.
Dengan cara yang menyakitkan.
Kamu.
Dan satu lagi ya.
Lu jangan pernah deketin adik gue lagi.
Karena gue tahu lu cuma.

Karena Wisnu baik, ya kan?
Hmm?
Lu ngasih.

jadi wisnu adiknya mbak alia

Wisnu adiknya Mbak Alia. Mit.